Kemacetan panjang terjadi di ruas eksit tol Parung Kuda.
Kendaraan mengular panjang dari arah Jakarta menuju Sukabumi, Jawa Barat.
Kebanyakan para pengendara adalah wisatawan dari luar Sukabumi yang akan berwisata menuju Pelabuhan Ratu.
Hingga saat ini kendaraan yang masuk dari arah Jakarta menuju Sukabumi ada sebanyak 27.000 kendaraan.
Patroli tim SAR gabungan terus memberikan himbauan untuk mematuhi rambu-rambu keselamatan. Dan tak hanya itu, patroli di tengah laut juga dilakukan tim yang dikoordinir Basarnas.
Menghabiskan waktu panjang libur Lebaran, arus lalu lintas di kawasan Puncak mengalami antrean panjang.

Wisata Taman Impian Jaya Ancol ramai dipadati pengunjung, terutama di Pantai Lagon yang masih jadi primadona wisatawan.
Hari kemarin, jumlah pengunjung kawasan wisata Ancol tercatat mencapai 90.000 orang dan diprediksi jumlahnya akan meningkat pada hari ini.
Sekarang kita pantau lalu lintas libur.